Pada 5 Oktober 2022, KPK seharusnya memeriksa istri Lukas Enembe.
Yakni Yulce Wenda bersama anak keduanya Astrak Bona Enembe.
Sebagai saksi dalam kasus dugaan korupsi yang melibatkan Lukas Enembe.
Namun keduanya menolak sebagai saksi.
Menurut Ketua Tim Kuasa Hukum Gubernur Papua, Petrus Balapationa,
Keputusan menolak untuk diperiksa dan menjadi saksi merupakan hak berdasarkan Undang-Undang KUHP pasal 100.
Dan pasal 35 Undang-Undang Tipikor.
Terkait penolakan ini, kuasa hukum NMB akan mengirimkan surat ke KPK di Jakarta.
Lukas dan putranya Bona menyatakan.
Yaitu tidak akan memberikan keterangan.
Apalagi dalam surat panggilannya disebutkan.
Berkaitan dengan transfer uang 1 miliar.
Kita bertanya juga apakah ibu tahu mengenai kejadian ini.
Dia mengatakan tidak tahu, termasuk putranya juga tidak mengerti apa-apa karena.
Sementara itu dalam waktu dekat,
Dua dokter spesialis dari Rumah Sakit Singapura.
Yang merupakan dokter pribadi Lukas Enembe.
Akan datang dan memeriksa langsung kesehatan NMB di kediamannya di Koya Tengah, Kota Jayapura.
Dalam beberapa hari terakhir, kesehatan Lukas Enembe tidak stabil.
Sudah berkoordinasi dengan dokter Singapura, sudah dikomunikasikan.
Beliau menyampaikan beberapa hari ke depan.
Dia menyatakan dalam beberapa hari ke depan.
Cuma saya tidak tanya Pak Dokter itu kira-kira pastinya kapan.
Terkait rencana dari KPK yang akan menyiapkan dokter dari KPK.
Dan dokter dari Ikatan Dokter Indonesia.
Hingga saat ini belum ada koordinasi dengan dokter pribadi Lukas NMB.
Andre Kirwel, Jayapura, Papua.

Ya, cukup.